Dan saya Dea Kartika pada malam hari ini akan membahas soal film horor.
Yang menjadi genre yang mendapatkan perhatian khusus dari masyarakat.
Bagaimana tidak, menurut filmindonesia.or.id hingga Desember 2020.
Dari 15 film yang mencatatkan jumlah penonton tertinggi di tanah air.
Di antaranya bergenre horor.
Apakah hal tersebut yang melatar belakangi?
Perum Produksi Film Negara dan Zaman Studio untuk memproduksi film.
Berjudul Anak Titipan Setan yang tadi sudah kita lihat sebelumnya.
Sudah bergabung di studio pemeran film Anak Titipan Setan, Gisella Anastasia.
Halo, selamat malam Kak Gisel. Apa kabar?
Dan juga ada Ibu Chandra Wibowo selaku produser.
Halo, selamat malam Bu Chandra.
Terima kasih ya sudah bergabung pada Showbiz Corner on Connected pada malam hari ini.
Tadi kita sudah lihat.
Sepotong kira-kira 1 menit lah ya trailer dari film yang dibintangi oleh Kak Gisel.
Tapi saya mau ke Bu Chandra dulu.
Bu Chandra, tadi sebelumnya saya udah jelasin bahwa dari 15 film dengan jumlah penonton terbanyak,
Di antaranya film horor.
Apakah dari riset itu kemudian Perum PFN menjadikan apa ya, menjadi sebuah semangat?
Akhirnya oke, kita akan memproduseri sebuah film yang genrenya horor.
Iya, sebenarnya yang jadi masalah adalah satu, faktanya memang dari data, dari riset, dari analitik data itu sendiri, horor.
Itu memang menjadi film tertinggi.
Jadi memang kita mencoba untuk melihat pesan yang disampaikan itu.

Kita kenapa nggak masuk di situ sehingga pesan itu juga bisa disampaikan. Sebagai contoh ya, kalau misalnya kita dulu waktu kecil itu kan ada Scooby Doo. Scooby Doo itu kan juga kan sebenarnya.

Bagaimana cara.
Menyampaikan sebuah.
Son itu dalam genre.
Pemirsa pun juga bisa sampai pesan yang ingin disampaikan ke pemirsanya. Baik, itu sih ingin menyampaikan.
Pesan dalam film yang genrenya horor dan pemerannya adalah Kak Gisel. Kak Gisel boleh.
Digambarkan gak sih sebenarnya ceritanya tuh gimana sih? Ya, jadi sebenarnya film ini tuh mengangkat
Sebuah salah satu urban legend di daerah Jawa Tengah ya, benar ya Bu Chandra. Jadi yang.
Mengenai pesugihan Jaran Penoleh gitu. Makanya tadi kayak pas di trailernya kelihatan kan ada kayak bulu-bulu.
Kepala kuda itu jadi emang ini mengangkat tentang jaran penoleh itu. Jadi emang sebuah pesugihan.
Yang mungkin nggak terlalu populer karena emang tumbalnya itu berat banget gitu. Jadi ya itu akan.
Diangkat di cerita ini sebuah potret keluarga yang ada salah satu yang di antaranya bekerja.
Sama lah dengan kuasa gelap.
Itu gitu. Makanya yang tadi dibilang sama Bu Chandra juga, dari situ banyak bisa value-value.
Dan nilai-nilai yang sebenarnya diajarkan kan gitu kepada para penontonnya gitu. Ini cerita ini tentang.
Tentang itulah, tentang bergulir tentang itu dengan terus ada hubungan keluarganya yang juga.
Diangkat gitu, seperti hubungan ibu anak, menantu mertua gitu, itu semua nanti tergambar.
Dengan tegang dan.
Apik, dengan cantik juga gitu di film Anak Titipan Setan ini. Gitu. Pemilihan dari apa ya, dari jalan cerita.
Cerita big picture-nya dari film ini memang cukup relate ya dengan kehidupan kita ya, Iya, karena itu.
Based on fakta. Jadi sampai sekarang pun masyarakat juga masih banyak yang sebenarnya.
Mencari pesugihan atau sesuatu kekayaan itu berdasarkan apa ya, boleh dibilang entah dupa, entah apa.
Jadi benar-benar sesuatu yang pengen instan.
Jadi dia pengen kaya, usahanya pengen cepat laku.
Ya, atau mungkin posisi ya. Itu.
Itu sampai sekarang terjadi gitu.
Dan kita mencoba untuk memberikan pesan bahwa.
Kalau kalian ingin melakukan sesuatu dengan cara seperti itu.
Yang menjadi korbannya itu adalah anggota keluarganya.
Bener sih, lebih tepatnya kayak kalau kita meminta sesuatu.
Bukan kepada Yang Maha Kuasa.
Pasti ada embel-embelnya lah gitu.
Apa pun itu ya, Ada. Pasti ada harga yang dibayar.
Yang dibayar gitu, apa pun nanti tergantung perjanjiannya gitu.
Kak Gisel ini kan kalau koreksi kalau saya salah.
Tapi ini film horor pertama Kak Gisel.
Kenapa akhirnya oke deh, nggak apa-apa saya main film horor?
Kenapa enggak, Cie?
Tapi karena emang aku ini orangnya pengen banget belajar gitu.
Acting kan emang dunia aku, bukan dunia aslinya aku gitu.
Itu aja udah belajar.
Terus ke horor lagi gitu. Jadi kayak double double gitu, seneng banget pastinya.
Terus apalagi disutradarai kan oleh Mas Erwin Arnada gitu.
Kita udah tahu sendiri film-filmnya.
Terus baca sinopsisnya juga, wah menarik nih gitu.
Karena aku tuh orangnya sangat tertarik sama sesuatu yang ada history-nya gitu.
Makanya Jaran Penoleh ini kan emang beneran ada di masyarakat Jawa Tengah.
Jadi kayak penasaran sama sebenarnya itu gimana gitu.
Pemain-pemainnya juga pada udah jago-jago gitu, jadi Gisel bisa banyak belajar.
Ada Ce Ingrid, ada Mbak Nisa Hertami gitu, terus sama ya.
Salah satunya ya karena yang produsernya juga ada PFN-nya, Bu Chandra.
Jadi aku merasa, wah, ini pasti something ini.
Bu Chandra gimana? Kak Gisel kemarin nunggu jawaban lama nggak?
Akhirnya oke.
Jadi sebenarnya ini.
kalau lama mah yang lainnya gak kek apa apa
Kamera di depan. Jadi.
Sebenarnya ini adalah sebuah film pertama yang sebenarnya PFN saat ini sudah bertransformasi.
Tidak boleh memproduksi lagi, tapi membiayai.
Mendanai sebuah film yang memang diproduksi oleh Zaman Studio, misalnya seperti itu ya.
Jadi saat ini begitu kita mempunyai apa namanya ceritanya dan semuanya itu juga dikemasnya juga cukup baik.
Terus kemudian kita mencoba untuk ya boleh dibilang pada saat transisi ini kita mencoba untuk membuat ini.
Dan kenapa akhirnya yang tadi pertanyaan pertama gitu, kenapa genre horor?
Karena memang mau tidak mau, suka atau tidak suka gitu.
Secara fakta memang yang pertama, rate pertama adalah di horror itu.
Kak Gisel, kalau Kak Gisel sendiri.
Nya berapa lama?
Untuk akhirnya bisa, oke, saya yakin untuk bisa berperan dan bermain di film ini.
Sebenarnya tuh lumayan juga waktunya, nggak banyak-banyak banget juga gitu.
Jadi memang, tapi memang aku ini mau gitu, terus nanya mulu gitu, ceritain gitu.
Terus jadi nggak lama, cuman bersama, jadi sama si reading dan lain-lain itu berapa ya?
Sebulan mungkin ya, kurang lebih total totalnya gitu.
gitu sih syuting tujuh belas hari ya kan

syuting tujuh belas hari
Akhir aja ikut. Syuting lokasi di satu lokasi atau di beberapa tempat?
Di satu lokasi ya.

Lokasi di Jogja pinggir. Emang namanya Desa Minggir.
Hari suasananya kalau kita lihat tadi kan di trailernya ya serem banget, dapet banget.
Nah, lokasi itu sendiri sebenarnya kenapa kita pilih di tempat itu?
Karena kebetulan rumah yang ada itu emang cagar budaya.
Jadi suasananya sendiri udah tempting banget.
Emang.
Jadi benar-benar apa namanya untuk artnya dan lain-lainnya itu sangat mendukung suasana pada saat itu sih.
Pada saat kita memilih itu kelihatannya udah langsung yes, ini adalah tempat yang tepat.
Tempatnya di Jogja ya Bu Chandra?
Karena kan yang mirip-mirip secara budaya ada kan, ada Surakarta, ada juga di Jawa Timur. Kenapa harus Yogyakarta?
Sebenarnya yang jadi masalah bukan.
Memilih tempat itu kenapa di Jogja, kenapa di Jawa Barat, kenapa di mana gitu ya.
Dari lingkungannya, terus kemudian bangunannya yang sudah ada di situ, itu benar-benar mendekati realita yang ada pada saat kenyataan ini.
Ini kan sebenarnya based on fakta ya.
Jadi eventnya itu sendiri kan kebetulan kan di daerah Jawa ya.
Oke, tempatnya ini cagar budaya.
Kemudian dibangunnya dari tahun 1800.
Tapi ada cerita horornya nggak? Kalau tempatnya aja lama banget tuh.
Udah pasti, maksud selama syuting nih, wah, Ada aja. Ah, selama syuting.
Udah pasti ada, cuman emang kebetulan untung bukan aku.
Karena aku nggak emang penakut banget.
Kayaknya orang yang sensitif begitu kayak dipilih-pilih juga ya.
Tapi banyak banyak ceritanya gitu.
Salah satunya yang tadi kita lagi rumpiin pas trailernya main.
Jadi pemain kita yang memerankan sebagai Ki Jaran Penoleh ini pingsan.
Kita pikir karena kurang oksigen atau kepanasan karena itunya apa, kostumnya berat.
Ternyata pas bangun-bangun dia cerita ya.
Lalu dia melihat sosok Ki Jaran Penoleh itu sendiri di hadapan dia gitu.
Jadi langsung kayak blek.
Langsung pingsan ternyata karena melihat realnya.
Iya gitu salah satunya.
Banyak sih, banyak cerita lain sampai ada anak kecil yang meranin.
Jadi salah satu anak setan yang di situ nggak bisa syuting karena.
Dia nangis, nangis terus karena ketakutan.
Di salah satu adegan yang memang serem banget.
Jadi dia bilangnya tuh di sebelah tuh kayak ada.
Di sebelahnya Mbak Anissa Hertami yang sedang memerankan itu ada anak-anak kecil juga gitu.
Sampai dia nangis, Bu Chandra tuh.
Terus dia sama Mas Erwin di.
Ya udah deh, kamu gak usah syuting dulu yang ini.
Diakalin gitu sama Mas Erwin.
Tapi overall semuanya berjalan dengan lancar, 17 hari adalah waktu yang
Cukup cepat untuk membuat film ya.
Ya lancar sih.
Bu Chandra, ini kan kalau Perum PFN ini kan mendanai sebuah film.
Seperti apa proyeksi ke depannya?
Apakah sudah ada proyek proyek yang lain yang mungkin sudah direncanakan?
mana ketipan setan dua mbak
Mbak. Oh iya. Oh, langsung ditagih.
Iya, Iya. Dipalak. Sebenarnya.
Memang kita berencana seperti itu.
Idealnya akan seperti itu, tapi memang di 2023 kita mencoba untuk membuat skema-skema tertentu.
Untuk kita mencoba running, tapi memang kita coba dengan yang sekarang ini.
Apa sih yang kita bisa lakukan dan itu bisa menjadi contoh untuk ke depannya bahwa kita sebenarnya bisa loh gitu.
Nah, cuma nanti ke depan memang skema, ada beberapa skema yang kita perlu pilih.
Salah satunya adalah matching fund.
Suatu skema yang sebenarnya kita mendanai tapi tidak penuh.
Tapi si production house harus memiliki fund juga untuk bisa ada di situ.
Di proyek itu.
Karena dalam financing ini ujung-ujungnya harus BEP kan sebenarnya.
Jadi mencoba untuk membuat production house itu berpikir secara skala bisnis.
Terlepas bahwa isi film yang
Diproduksi itu mempunyai value yang tinggi, baik itu terhadap kebudayaan atau apa pun itu namanya.
Tapi kita harus memikirkan secara komersialnya.
Jadi matchingnya itu juga kita harus pikirkan juga gitu. Jadi.
Kalau dari genre sendiri horor tentu punya peminat yang besar begitu.
Genre lain mungkin Pak Afan kalau mau mendanai yang seperti apa?
Justru sebenarnya genre ini kita mencoba di awal ya.
Yang berikut-berikutnya itu terbuka untuk semua genre.
Jadi itu akan kita lihat semuanya sih.
Baik, tentunya ini memanggil semua anak bangsa, anak-anak muda yang mungkin ingin berkarya juga.
Kak Gisel, apalagi ini yang pertama, film horor yang pertama, apakah sudah ada tawaran mungkin horor lagi yang lain?
Belum kok, Mbak, tapi ditunggu loh.
Baik, sukses. Semoga film ini bisa juga memberikan.
Selain pengetahuan soal budaya, tapi juga nilai-nilai baik ke masyarakat.
Terima kasih Kak Gisel dan Ibu Chandra sudah bergabung di Showbiz Corner pada malam hari ini.
Dan sekian Showbiz Corner kita minggu ini.
Kita akan bertemu lagi di Showbiz Corner pekan depan.